Iya Om, bahkan ya aku kan tahu lah hubungan Om sama Papi kan baik nih sekarang.
Dan papi aku kan juga taunya om itu baik sama aku.
Aku gak mau cuma gara gara papi moodnya lagi gak bagus.
Om datang di saat yang gak tepat malah jadi hubungannya renggang.
Jadi papi ngiranya om tuh ya gitu deh om.
Jadi kayaknya mendingan jangan dulu deh, Om, untuk saat ini.
Ya oke deh kalau gitu.
Boy, kamu nanti mau pergi bimbel langsung ya?
Kayaknya aku gak mungkin deh ikutan hari ini.
Soalnya kan aku mau ke kantor papi.
Mau minta izin sama papi buat yang kontes cowok cewek oke itu.
Ya, doain aku ya, Boy. Semoga aja papi luluh hatinya terus ngizinin aku.
Oh yaudah kalau gitu aku doain ya.
Soalnya kan kamu juga bisa bikin hati aku luluh.

Kita semua setuju kok kalau lo ikut ajang-ajang apalah itu, gue lupa.
Dan kita semua ngedoain semoga lo bisa diizinin ya sama bokap lo.
Biar lo diizinin buat ikut kontes.
Ya, mudah-mudahan aja deh, pokoknya doain ya yang terbaik.
Kalau gitu gue langsung cabut ya.
Boy, aku pergi dulu ya.
gue pergi duluan ya
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Oke guys, kalau gitu gue gak ikut bimbel ya.
Sayang juga tau gak kalau lo gak dateng, kan kita udah bayar.
Ya bukan apa-apa sih guys, gue kan lagi gak fokus nih.
Kalau misalkan gue gak fokus terus gue paksain kan percuma juga.
Jadi mending gue istirahat dulu aja.
Gue tau nih, pasti lo lagi mikirin Mondi ya.
Udah sih, gak usah terlalu dipikirin.
Namanya juga cowok, kan kadang-kadang suka aneh.
Iya, lagian Mondi kayaknya lagi ada masalah keluarga deh.
Dia kan kalau lagi ada masalah keluarga tingkahnya rada-rada aneh gitu.
Rada-rada gak bener.
Yaudah deh kalau gitu guys, gue duluan ya.
Kayaknya tebakan Ian bener.
Mondi kayaknya udah tahu deh kalau Abah mau nikah sama nyokapnya Mondi.
Makanya Mondi bikin Raya bete.
Yaudah yuk, cabut yuk, balik.
Maaf ya, Pak, mendadak saya tadi buru-buru banget nih.
Eh, Non Reva ya? Lagi cari papinya Non ya?
Sorry, sorry, Bapak siapa ya? Aku lupa, maaf.
Bapak ngapain di sini?
Tadi sih saya dengar papanya.
Boy pengen ketemu sama papinya Non Reva.
Udah lama datangnya?
Baru aja sih.
oh gitu yaudah makasih ya pak ya
Ih.
Ternyata papi gue adalah orang yang pernah dikenalin Adriana sebagai papanya Adriana.
Terus begitu tahu kalau Adriana itu mama tiri gue, habis itu papanya Boy.
Pasti langsung bilang ke mamanya Boy. Aduh, mamanya Boy pasti bakal ilfil banget deh sama gue.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, Pak.
Ah iya, Mbak masih kenal saya ya?
Dulu pernah ke sini.
Iya, ada janji sebelumnya?
Baik, tunggu sebentar ya Pak ya.
Iya, ada apa?
Halo, selamat sore, Pak.
Ini ada teman Bapak, Pak Wirawan.
Yaudah, kamu suruh dia ke ruangan saya ya.
Mari Pak Wirawan, saya antar ke ruangan Pak B.
Ntar biar aku aja yang nganterin omnya.
Loh, Reva kamu ngapain di sini?
Kamu udah pulang sekolah?
Aku lagi mau ketemu sama papi.
Om mau ngapain di sini?
Om juga sebenarnya mau ketemu sama papi kamu.
Om mau bujukin papi kamu supaya dia tuh ngizinin kamu ikut kontes cowok cewek itu loh.
Sama si Boy.
Kalau menurut aku sih kayaknya timingnya nggak tepat deh, Om.
Karena papi tuh entah kenapa hari ini tuh kayaknya moodnya lagi gak bagus, Om.
Tadi aja di rumah lagi marah marah terus.
Mungkin ada masalah kerjaan juga kali ya.
Aku cuma takutnya ntar karena papi moodnya lagi gak bagus.
Om datang takutnya jadi percuma.
Omongan Om gak didengerin sama papi.
Aku kan tahu lah hubungan Om sama Papi kan baik nih sekarang.
Papi aku kan juga taunya om itu baik sama aku.
Aku gak mau cuma gara-gara papi moodnya lagi gak bagus.
Om datang di saat yang gak tepat malah jadi hubungannya renggang.
Jadi papi ngiranya om tuh.
Ya gitu deh, Om.
Jadi kayaknya mendingan jangan dulu deh, Om, untuk saat ini.
Mungkin ini yang terbaik kali ya.
Berarti besok atau lusa.
Om akan datang lagi nemuin papi kamu aja ya.
Boleh sih Om, boleh.
Cuma kalau Om gak keberatan.
Kalau bisa Om sebelum mau nemuin papi aku tanya dulu ya sama aku atau Boy.
Ya udah, makasih ya Om, sekali lagi maaf ya.
Sama-sama. Makasih ya.
Iya, aku anterin.
Oh, papi gak seneng Reva ke sini.
Papi merasa terganggu, ya udah Reva pulang.
Jangan gitu dong.
Kok pakai ngamuk? Papi demen sekali kalau yang datang adalah anak papi yang paling cantik.
Iyalah, anak papi kan cuma Reva.
Iya, cuma masalahnya.
Kamu tumben nengokin papi, kamu pasti ada maunya.
Ya gitu deh, Pi. Kalau Reva datang pasti Reva mau sesuatu.
Tapi papi harus janji dengerin dulu.
Bi Reva tuh rencananya mau daftar kontes cowok cewek oke se-DKI.
Jadi ini buat remaja, Pi. Kalau dewasanya itu kayak Abang None Jakarta gitu, Pi.
Nah, Reva tuh rencana mau ikutan. Kan lumayan ya, Pi, buat pengalaman Reva juga nanti ke depannya.